Udah kering semua ya.
Makasih banyak ya guys, kalian udah bantuin gue.
Kalau lo pindah, jangan jauh-jauh dari sini, ya.
Jangan pada berisik apa?
Nah, sekarang tugas.
Lu ngerubah dia supaya jadi lebih baik lagi.
Lu yang sabar ya.
Pi, lihat postingannya Warno, Pi.
Ada fotonya Warno lagi ngangkut air.
Berarti dia lagi bantuin mertuanya.
Ya bagus, Mi.
Kalau netizen Mami pada tahu gimana?
Papi ini kebiasaan loh.
Pokoknya Papi harus beliin Warno rumah.
Jangan bilang waduh.
Nggak jadi bilang wadaunya, Mi.
Pokoknya papi harus beliin Warno rumah.
Biar netizen mami itu tahu kalau kita itu memperhatikan anak.
Papi siapin uangnya, Mami cari rumahnya.
Kok diem, Pi?
Kirain mami masih mau ngomong.
Kata lu rumah lu banjir.
Ya iya, itu di dalam.
Lah, kok bisa?
Di dalam banjir, di luar kering.
Ya bisa lah, suka-suka airnya.
Sungguh air yang tidak adil.
Canda mulu lu, Bar.
Lu bercanda aja, Yan, kalau lu mau dan lu bisa.
Rumah banjir kok nggak ada di rumah?
Wah, Warno ngajakin gue pindah rumah lagi.
Bisa mati berdiri gue kalau serumah sama dia.
Aduh guys, bantuin gue dong.
Pokoknya kalian harus selamatin gue.
Jangan sampai gue tinggal serumah sama Warno.
Gue belum ngopi, Cil.
Jadi nggak bisa mikir.
Lo tuh gak bisa mikir bukan karena belum ngopi.
Kalian teh mau nyulik Acil lagi ya?
Kita mau bantuin bersihin rumah.
Kalau mau ikut bantu bantu bersih bersih rumah.
Jangan ngobrol terus.
Kerja we langsung.
Lu ngajakin gua bercanda mulu.
Yang pertama siapa?
Ya kan, Jil?
Ingat-ingat lagi siapa yang pertama.
Pokoknya nih, Pak.
Sakti juga ya.
Katanya si Warno mau ngajak dia pindah rumah.
Bapak pastiin dulu sama Pak Tohari.

bisa yer kau marot sih

Assalamualaikum.

naga amat di inggris
Istri saya, Pak Komar.
Kepengen nih Warno.
Hidupnya mulai mandiri.
Jauh dari orang tua.
Juga dari mertua.
Ini istri saya lagi cari rumahnya.
Terima kasih informasinya.
Bener ya Pak Tohari mah.
Sama kan sama bapak.
Baik banget sama menantu.
Sama motor yang dikasih sama menantunya.
Motor mah dikasih sama besan.
Cil, udah kering semua ya.
Makasih banyak ya guys, kalian udah bantuin gue.
Jangan jauh-jauh dari sini.
Jangan pada berisik apa?
Tapi Acil gak mau pindah dari rumah ini.
Bapak mah yakin.
Rumah yang akan dibelikan buat kamu teh.
Rumahnya lebih baik dari rumah kita.
Gak ada salahnya dicoba dulu.
Ya tapi Acil gak kebayang aja, Bu.
Ica gak kebayang tinggal satu rumah sama.
Belum mampu membelikan kamu rumah.
Mama Seleb sedang berbaik hati.
Kamu terima atuh.
Nanti kita disangkanya udah miskin, sombong.
Dan gak baik hati.
Kan jadi gak enak.
Jangan sampai Acil menolak.
Ona kagak tahu si Warno ke mana.
Bapak mah gak nanyain tentang Warno lagi.
Tadi Bapak manggil.
Itu bukannya mau nanyain Warno kan?
Bapak teh minta diisiin lagi air minum Bapak.